Arus balik mudik Lebaran mulai terjadi sejak Sabtu, namun demikian ada persoalan lain yang nantinya akan melanda warga yang menerima para pemudik terkait penularan virus COVID-19.
Lalu bagaimana mengantisipasinya dan apa upaya pemerintah dalam meminimalisir penularan COVID-19 yang diprediksi dibawa oleh masyarakat dari daerah asal?
Untuk membahasnya sudah bersama kami melalui sambungan telepon juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati.
Selamat sore Mbak Nana.
Oke, Bu Adita, ini kita tahu bahwa puncak arus balik diprediksi akan terjadi sebetulnya sejak dari kemarin hari Sabtu begitu.
Tapi akan terus berlangsung pada hari ini hingga besok Senin.
Bagaimana kemudian strategi dari Kementerian Perhubungan untuk mengantisipasi lonjakan arus balik pasca Lebaran ini, Bu Adita?
Ya, baik Mbak Nana. Ini kami dalam beberapa hari terakhir terus intensif melakukan rapat koordinasi ya.
Dengan instansi terkait khususnya dari Satgas Covid.
Pemda, dan juga Kementerian Kesehatan dan kementerian-kementerian terkait lainnya.
Jadi kami mensinyalir bahwa arus balik ini atau arus perjalanan pasca Lebaran ini memang seharusnya hari ini.
Dan kemungkinan besar juga tanggal 20 Mei atau H+7 ya.
Bisa jadi akan terjadi lonjakan mulai sore ini hingga malam nanti dan tanggal 20.
Kami tadi siang juga baru saja kembali dari Bakauheni dan ini tadi juga baru saja meninjau.
Pos di Kerawang di dekat Tol Cikampek untuk melihat random testing.
Sepertinya juga belum ada lonjakan yang terlalu berarti.
Namun demikian Mbak, kami sejak awal sudah mempersiapkan dengan cara melakukan peningkatan random testing.
Di beberapa titik tempat arus kembali ke Jabodetabek.
Dari Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur maupun dari Sumatera.
Apalagi kita dapat informasi dari Satgas bahwa di Sumatera ini dalam beberapa bulan terakhir.
Terjadi lonjakan kasus ya.
Sehingga memang perlu sekali screening para pelaku perjalanan yang sudah sampai Sumatera.
Untuk kembali ke Jabodetabek ini memang perlu ada screening yang ketat.
Khususnya di pelabuhan di Bakauheni.
Jadi itu Mbak, kita lakukan peningkatan pengecekan dan juga random testing.
Sementara di Bakauheni ini karena sudah ketentuannya sudah wajib.
Wajib menunjukkan dokumen negatif, itu juga kita akan lakukan pengetatan lagi dalam pengawasannya.
Artinya Sumatera menjadi perhatian khusus dari Kemenhub begitu ya untuk dilakukan peningkatan pengetesan.
Mengingat jumlah kasusnya cukup melonjak tajam begitu Bu Adita ya?
Ini juga sudah kami koordinasikan tentu bersama Satgas dengan Kapolri.
Dengan Polri dan juga dengan TNI.
Karena ini nanti koordinator utamanya di lapangan adalah pihak Polri, Mbak.
Jadi tadi kami juga sudah bertemu dengan Kapolda Lampung.
Membahas bagaimana penanganannya terhadap penumpang yang akan kembali ke Jawa.
Khususnya ke Jabodetabek.
Jadi akan dilakukan pengecekan kembali dokumen-dokumen negatif COVID yang diharapkan itu masyarakat sudah melakukannya sejak awal di tempat asalnya ya.
Kota keberangkatan.
Nah, nanti di pelabuhan akan dilakukan pengecekan lagi oleh petugas-petugas dan akan pengecekannya ini berlapis ya.
Karena akan ada beberapa penyekatan di jalan tol dan juga ketika keluar tol sampai nantinya masuk ke pelabuhan.
Oke, Bu Adita.
Kalau berkaca pada arus mudik kemarin, pengecekan ataupun random testing ini menyebabkan kemacetan yang cukup panjang begitu, terutama di transportasi darat ya, di jalan tol.
Bagaimana kemudian mengantisipasi untuk random testing nanti, peningkatan pengetesan untuk transportasi darat supaya tidak menyebabkan kemacetan yang sangat panjang di jalan tol, Ibu, untuk arus balik nantinya, Bu Adita?
Ketika kita bicara jalan nasional atau jalan tol, memang akan potensi seperti itu.
Sehingga kami bersama Polri, TNI, dan juga dengan Satgas ini kemudian melakukan beberapa strategi, Mbak.
Jadi penyekatannya memang diperbanyak.
Dan kita tentu akan melakukan buka tutup ya.
Dalam arti begini, ketika di salah satu penyekatan sudah mulai terjadi penumpukan, kita akan buka dengan asumsi akan disekat di titik selanjutnya.
Di sana nanti akan dilakukan lagi random testing.
Jadi memang harus kita lihat situasi dan kondisi di lapangan ya.
Ketika sudah mulai penuh.
Kita akan buka, tapi nanti akan ada lagi titik-titik selanjutnya di mana random testing akan dilakukan lagi.
Oke, Bu Adita.
Sebetulnya Pak Menteri Perhubungan, Pak BKS sebelumnya sudah pernah mengatakan dalam konferensi pers bahwa diharapkan para pemudik yang akan kembali lagi ke kota asalnya ataupun ke ibu kota itu harus membawa surat antigen begitu.
Surat keterangan negatif dari antigen.
Tapi bagaimana kemudian memastikan bahwa surat tersebut asli, mengingat banyak sekali yang kemudian diperjualbelikan, Bu Adita?
Ya, ini tentu kami juga harus bekerja sama dengan pihak yang paling terkait ya.
Dalam hal ini adalah pihak kepolisian.
Karena ketika di lapangan juga pihak kepolisian lah yang akan menjadi koordinator utama.
Tentu dibantu oleh instansi yang lain termasuk Kementerian Perhubungan.
Ya, kami berharap ini masyarakat juga tidak main-main ya dengan hal ini ya.
Kita juga sudah lihat beberapa case kemarin kan ketika terjadi pemalsuan atau penggunaan yang bekas itu semua sudah dilakukan tindakan.
Dan bahkan ada.
Pasal-pasal pidana juga, hukum juga yang sudah diberlakukan.
Sehingga kami berharap juga masyarakat tidak main-main dengan hal ini gitu.
Di samping juga ini resikonya sebenarnya juga kepada yang bersangkutan sendiri ya.
Ketika dia memasukkan dokumen ini kan sebenarnya dia juga sebenarnya sedang dalam ancaman juga.
Karena tidak jelas juga status kesehatannya seperti apa.
Jadi sekali lagi Mbak, ini kita minta masyarakat melihat hal ini sebenarnya untuk kepentingannya sendiri dan tentu juga kepentingan orang lain.
Jangan sampai itu kemudian dilakukan pemalsuan dan sebagainya.
Di samping juga Polri sekarang sangat intensif, Mbak, melakukan tindakan terhadap hal tersebut.
Bu Adita, terakhir kami ingin tahu sebetulnya mekanismenya secara teknis nanti di lapangan bagaimana untuk peningkatan pengetesan ataupun random testing.
Kalau kemudian ada masyarakat yang akan arus balik begitu ya, akan kembali, kemudian mereka ketahuan positif dari hasil random testing tadi.
Mekanismenya akan seperti apa secara teknis, Bu Adita?
Ya, baik, Mbak.
Jadi di setiap tempat random testing ini tentu sudah dilakukan koordinasi juga dengan dinas kesehatan setempat ya, dengan satgas COVID daerah di lokasi masing-masing.
Jadi ketika kita temukan ada random testing menggunakan antigen itu reaktif, itu tentu akan segera dilakukan koordinasi dengan Dinkes.
Jika yang bersangkutan ini tanpa gejala akan kemudian dilakukan karantina di beberapa lokasi ya.
Dan itu nanti akan ditindaklanjuti.
Oleh dinkes setempat.
Sedangkan kalau kemudian memang bergejala tentu akan langsung dirujuk ke rumah sakit, Mbak.
Untuk dilakukan tindakan lebih lanjut begitu.
Oke, kita tunggu saja nanti bagaimana arus baliknya. Semoga tidak terjadi lonjakan kasus COVID-19.
Dan tidak banyak kemudian yang terdeteksi positif dari random testing yang dilaksanakan oleh teman-teman dari Kemenhub dan juga aparat kepolisian begitu ya Bu Adita.
Terima kasih sekali juru bicara Kementerian Perhubungan Bu Adita Irawati atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Sore hari ini. Sehat selalu, Ibu.